8 juta belangko KTP elektronik gagal dilelang pada akhir tahun 2016 lalu.
Imbasnya warga harus menunggu lebih lama lagi untuk mendapatkan KTP elektronik.
Masalah pun muncul mulai dari pengurusan BPJS hingga keikutsertaan dalam pemilu kepala daerah.
Sudah lebih dari 6 bulan, Edi Bestio, warga Kelurahan Palmerah, Jakarta Barat,
Melakukan perekaman data KTP elektronik dan hingga kini KTP elektronik miliknya.
Serta keluarga tak kunjung jadi.
Masalah yang disebabkan oleh kelangkaan belangko KTP elektronik ini bahkan membuat satu anaknya
Tak bisa memberikan hak suara dalam Pilkada Gubernur DKI Jakarta 15 Februari lalu.
Belum jadi, sudah foto, tapi sampai sekarang katanya belangkonya belum datang.
Saya udah dua kali, ini anak saya udah berkali-kali, hampir 6 bulan yang lalu.
Dampak kelangkaan belangko KTP elektronik.
Dirasakan warga lain.
Nunung Mariam harus bolak-balik ke kantor Kelurahan Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.
Untuk mengurus surat keterangan dalam pengurusan BPJS.
Baru ini mau minta surat pengantar kan saya mau bikin kartu BPJS.
BPJS Kesehatan. Ya lumayan lama.
Dari bulan apa kalau Kalau nggak salah antara November, Oktober November deh.
Oktober deh kayaknya.
Belum, katanya belangkonya belum ada.
Petugas yang mengurus soal kependudukan di kedua kelurahan ini mengaku pencetakan KTP elektronik sudah berhenti sejak awal September 2016 lalu.
Sudah ada dua kali surat resmi dari Kementerian Dalam Negeri yang menyampaikan bahwa ketersediaan belangko EKTP akan tersedia.
Yaitu pertama bulan September.
Diinformasikan diprediksi akan ada kembali bulan November.
Kami tunggu kembali bulan November.
Ternyata belum ada juga.
Dan akan kembali dilelang.
Awal tahun 2017.
Cuma apa daya, kita hanya bisa menunggu.
Nah, bisa menunggu. Sebagai ya.
Sebagai pengganti KTP, kita keluarkan ada yang namanya surat keterangan.
Surat keterangan pengganti KTP elektronik.
Kebetulan untuk di Jakarta khususnya ada dua surat keterangan yang kita keluarkan.
Yang pertama kaitannya dengan kepentingan untuk pemilu kada.
Yang kedua yang sifatnya surat keterangan yang sifatnya untuk umum, kepentingan umum.
Tapi itu hanya untuk yang sudah melalui proses uji ketunggalan.
Jadi sudah melalui proses perekaman, kemudian sudah diuji ketinggalan di Kementerian Dalam Negeri.
Baru bisa kita keluarkan surat keterangan.
Mandeknya distribusi belangko KTP elektronik ini menyusul adanya 5 perusahaan.
Yang dinilai tidak memenuhi syarat administratif dalam proses lelang yang telah dilakukan.
Kementerian Dalam Negeri mentargetkan 8 juta belangko KTP elektronik.
akan tersedia pada pertengahan tahun dua ribu tujuh belas

Melalui proses lelang ulang.